Olahan berbahan dasar ubi kayu atau singkong ini biasanya menjadi oleh-oleh kala berpulang libur.
Ya, bagi warga Jawa Barat, peyem kerap dijadikan cemilan nikmat karena rasanya yang khas.
Liputan berikut ini akan mengajak Anda untuk mengolah peyem menjadi berbagai menu.
Olahan peuyeum versi modern adalah waffle peuyeum.
Menu ini sengaja memadukan antara kudapan khas Priangan dengan makanan asal Inggris.
Waffle diberikan taburan peyem, coklat bubuk, dan es krim.
Sementara olahan peyem versi tradisional yang digemari pemburu kuliner adalah colenak.
Sebelum siap santap, peyem dibakar lalu disiram gula jawa dan diberi taburan kelapa.
Colenak, salah satu makanan legendaris khas kota Bandung.
Ini memang memiliki cita rasa yang khas dan berbahan dasar peyem.
Nah, peuyeum ini tidak hanya bisa dijadikan sebagai menu olahan makanan saja.
Melainkan bisa dijadikan minuman segar juga.
Nah, seperti apa? Saya akan mengajak Anda untuk melihat prosesnya.
Yuk.
Tak hanya dijadikan makanan, di salah satu hotel di Jalan Setiabudi, Kota Bandung ini,
Peyem juga diolah menjadi minuman segar seperti ini.
Kita pengen sesuatu yang berbeda dan sesuatu yang unik, makanya peuyeum dijadikan sebuah minuman.
Ternyata peyem juga bisa bikin kenyang, rasanya oke lagi.
Ingin ikut membuatnya?
Siapkan bahan-bahannya seperti peyem, susu cair, es krim, susu kental, dan es batu.
Haluskan semua bahan menggunakan blender.
Lalu tuangkan di atas cincau hitam seperti ini.
Untuk mempercantik tampilan, beri jelly dan buah ceri.
Kalau saya sih lebih suka dijadikan minuman seperti ini.
Selain segar, rasanya unik.
Karena asam dari peyemnya nggak hilang, justru ngeblend dengan campuran yang tadi digunakan.
Selain itu juga peuyeum banyak sekali manfaatnya.
Salah satunya melancarkan pencernaan dan juga cocok untuk Anda yang sedang diet karena kandungannya rendah lemak.
Nah, masih ada satu lagi.
Peyem atau biasa disebut tape gantung adalah cemilan berbahan dasar ubi kayu atau singkong.
Untuk menjadi peyem, singkong melewati proses fermentasi terlebih dahulu selama beberapa hari.
Lama fermentasi di setiap daerah berbeda dan sangat dipengaruhi selera masyarakat setempat.
Dian Permatasari, Bandung.